Itu untuk kesehatan badannya. Ya.
Kemudian untuk niskalanya, ya secara nis, ya.
Dilakukan dengan cara memberikan siraman, siraman rohani.
Oleh para pandita, pinandita kepada umatnya.
Di pura-pura, ya, di setiap pertemuan.
Di mana pun juga oleh para tokoh untuk menyampaikan.
Tentang bagaimana kita hendaknya sehat untuk dirinya, keluarganya, dan untuk orang lain.
Bagi mantan perwira TNI ini,
Pandemi yang berlangsung sebenarnya tidak terlalu banyak.
Mengganggu aktivitas peribadatan umat Hindu secara umum.
Umat Hindu sudah sejak lama memiliki ruang-ruang ibadah di rumah masing-masing.
Sementara pura-pura besar yang bisa menampung umat.
Tetap dibuka dengan menjalankan protokol kesehatan ketat.
Di Hindu tidak ada sama sekali terganggu.
Karena kita pura-pura ada berbagai macam peribadatan atau ibadah yang kita lakukan. Ya.
Di setiap rumah tangga kita juga ada sanggahnya. Ya.
Ada merajannya, ada puranya. Ya.
Untuk di rumah tangga, ada di desa, ada juga di pertanian.
Ada juga di tempat kematian namanya Prajapati.
Nah, seperti ini untuk desa, untuk satu wilayah tertentu.
Ini namanya Pura Mustika Dharma untuk di wilayah Cijantung Kompleks ini.
Kira-kira Jakarta ada 30 pura-pura yang tersebar.
Meski proses ibadah harian bagi umat Hindu tidak terganggu dengan adanya pandemi virus corona.
Perayaan Nyepi di 2020 sedikit terdampak.
Aktivitas ibadah di pura dibatasi.
Namun hal ini tidak mengurangi makna perayaan Nyepi bagi seluruh umat Hindu.
Yang memang proses utama perayaan Nyepi dilakukan di rumah masing-masing.

Hari Suci Nyepi ini, kalau di Indonesia kita yang lalu kita pusatkan di Candi Prambanan, di Prambanan ya.
Kita semua di tempat masing-masing kita lakukan.
Kita sesuaikan dengan apa adat istiadatnya, karena ada drestenya.
Ya, di situ ada kuno dreste, ada seperti dahulu leluhur kita seperti apa.
Ada local dresta, misalnya di Jakarta, di Jawa Barat, di Bali, di Irian atau di Ambon dan sebagainya.
Misalnya di Cijantung atau di Tanjung Priok itu lebih kecil lagi sifatnya.
Kemudian ada sastra dresta, dilihat dari kitab sucinya, lontar-lontarnya dibaca, kitab suci dibaca.
Kemudian ada kula dresta. Kula itu keluarga. Bagaimana di rumah tangga untuk melaksanakan di rumah-rumah kita itu.
Dan ada juga jero tapakan dresta atas kepercayaan kepada leluhur seperti apa yang dilakukan.
Desa Mawacara, Desa Kalapatra.
Dengan adat istiadat aturan setempat dilakukan di samping aturan-aturan keagamaan.
Sementara, bagi umat agama Buddha di Indonesia, pandemi virus corona memaksa mereka untuk mengubah sistem peribadatannya.
Sebagian besar vihara-vihara, khususnya yang berada di bawah naungan perwakilan umat Buddha Indonesia atau Walubi,
Diimbau agar mengurangi aktivitas peribadatan yang bersifat massal.
Bagi Biksu Sanano Darmawan yang juga merupakan Sekretaris Jenderal Walubi, proses peribadatan yang dilakukan.
Di rumah tidak akan mengurangi esensi ibadah para umat. Untuk peribadatan.
sebagian besar vihara vihara khusus yang berada di bawah naungan perwakilan umat buddha indonesia atau walubi
Bagi yang melaksanakan langsung di wihara, dibatasi secara ketat dengan menerapkan protokol.
Kesehatan COVID-19. Saat ini kita rubah, suruh mereka duduk di kursi dan jaga jarak 1,5 meter supaya mereka tidak terlalu.
Dekat dan ada sentuhan jaga jarak yang baik. Setelah mereka kebaktian selesai, kita juga sedia pakai.
Air hangat, air panas, dan makanan juga yang hangat, yang panas kasih mereka.
Hari Raya Waisak di tahun ini pun dilaksanakan secara berbeda.
Perayaan Waisak nan megah dan khas yang biasanya dilakukan di Candi Borobudur dan Candi Mendut ditiadakan.
Umat Buddha melangsungkan perayaan Waisak dari rumah masing-masing dengan mengikuti ibadah melalui sistem online.
Kalau menurut saya tidak akan ada rubah atau menurun, ya tidak apa pun.
Tetap masih rasa semua itu mengerti karena raya Hari Waisak itu adalah hari di Sang Buddha, ya.
Ingatkan hari Sang Buddha lahir, tercapai dengan sempurna dan nibbana.
Begitu para umat sudah paham.
Begitu hari itu ada raya ya, yang besar di Borobudur atau tidak, para umat sudah paham, sudah mengerti.
Tidak ada masalah apa-apa.
Pandemi menguji semua aspek kehidupan, begitu juga dengan keteguhan iman umat beragama.
Para pemuka agama berharap agar umat dapat bertahan dan terus berjuang untuk melewati masa sulit ini.
Ilmu itu kita serap untuk menghadapi tadi hukum alam tadi.
Dengan cara apa? Dengan melaksanakan dharma.
Dharma quote and quote adalah kebaikan.
Dharma Sastra, Dharma Tula.
Itu baik, baik, baik, baik.
Utamakan dalam agama Buddha.
Sabbe sattā bhavantu sukhitattā.
Semua makhluk hidup berbahagia.
Itu masuk makhluk binatang kecil sampai besar.
Manusia, orang baik, orang tidak baik, orang kaya, miskin, orang pintar atau orang bodoh.
kita selalu berdoa semoga semua makhluk hidup berbahagia dan berbahagia
Semoga semua makhluk hidup berbahagia.

Nah, kita berharap.
Mudah-mudahan ini proses pembelajaran tertentu.
Nanti kalau ada musibah-musibah apa pun yang datang di bangsa ini.
Mari kita tiru pola penanganan COVID-19 ini.
Pemerintah dengan masyarakat, tokoh agama.
Itu bahu membahu untuk menyelesaikan persoalan persoalan.
Yang muncul sebagai akibat COVID.

Jemaah ini tetap berkumandang meski aktivitas sholat berjamaah sedang dibatasi.
Hampir satu tahun, pembatasan ibadah sholat berjamaah berlangsung di Istiqlal termasuk sholat Jumat.
Saat waktu sholat wajib tiba, hanya sebagian pengurus masjidlah yang tetap menghidupi suasana masjid.
Agar tidak kosong selama masa pandemi virus corona berlangsung.
Tentu saja, sholat berjamaah yang berlangsung mengikuti pola kebiasaan baru.
Saf antar makmum yang seharusnya rapat kini harus berjarak.
Semata-mata sebagai langkah pencegahan untuk melindungi satu sama lain.
Masjid Istiqlal sejatinya sudah mulai ditutup untuk aktivitas umum sejak bulan Oktober tahun 2019 lalu.
Hal ini dikarenakan sedang berlangsungnya renovasi besar-besaran di masjid ini.
New
Istiqlal tadinya diproyeksikan akan mulai kembali dibuka saat momen Ramadan dan Idul Fitri di tahun 2024.
Namun, wabah virus corona yang melanda Indonesia membuyarkan harapan itu.
Imam Besar Masjid Istiqlal Kiai Haji Nasaruddin Umar mengajak para umat untuk menyikapi kondisi ini dengan bijak.
Ia menyampaikan dibatasinya ibadah berjamaah di masjid-masjid besar seperti Istiqlal.
Merupakan langkah untuk menyelamatkan umat.
masjid masjid besar di indonesia juga diperoleh untuk menjaga kebaikan kebaikan masjid masjid besar

Secara fikih pertanyaannya seperti itu, iya ya, oh iya ya.
Tapi secara usul fikih bisa berkesimpulan bahwa memang kemungkinannya bahwa Istiqlal adalah sebuah masjid.
Itu cuma sunat untuk datang, bukan wajib datang ke Istiqlal atau ke masjid-masjid.
Tapi memberi makan terhadap anak-anak bayi, ya kan? Memberi makan terhadap keluarga itu kan butuh beras, butuh susu.
Di mana penjual susu itu? Di mana penjual beras ikan itu? Itu di pasar, di toko-toko, di mall ya kan, bukan di masjid.
Jadi dengan demikian wajib bagi mereka itu untuk pergi ke pasar, pergi ke mall untuk memberikan belanja, membeli belanja kehidupan sehari-hari.
Rasa sepi dan sedih kerap hadir di benak para pengurus saat masjid yang biasanya ramai ini kini nampak sangat luas dan kosong.
Momen Idul Fitri dan Idul Adha, Istiqlal biasanya dipadati oleh umat yang ingin beribadah.
Namun di tahun ini, suasana berbanding terbalik.
Imam besar dan para pengurus kini hanya berharap jamaah bisa bersabar sambil menantikan pandemi.
Usai. Idul Fitri dulu ramai, presiden di sini, menteri-menteri, pejabat-pejabat, bahkan dari daerah.
Pun juga penuh ini sampai di bawah-bawah itu kan.
Itu Idul Fitri, Idul Adha. Kosong melompok Masjid Istiqlal ini.
Jadi kita dari pengelolaannya di sini juga sangat sedih. Kita mau bilang apa? Semenjak.
idul fitri dulu ramai presiden di sini menteri menteri pejabat pejabat bahkan dari daerah pun juga penuh sampai di bawah bawah itu kan
Mudah-mudahan nanti setelah vaksin ini kita akan mendapatkan situasi yang sangat-sangat baik kembali.
Dalam era new normal dan sekaligus new Istiqlal ini kan. Ini new Istiqlal.
Di tengah situasi yang melanda, Kiai Haji Nasaruddin Umar mengajak seluruh umat beragama kini harus bahu-membahu, saling menolong dalam rangka perang melawan virus corona.
Jadi saya kira bahasa agama itu sangat membantu menyelesaikan persoalan-persoalan dampak COVID ini.
Nah, dengan menggunakan bahasa agama, maka mudahlah bagi orang itu untuk memberikan bantuan karena tersentuh oleh perasaan spiritualitas.
Sedikit artinya buat mereka, besar artinya buat yang terinfeksi, terkontaminasi kan.
Nah, kita berharap mudah mudahan ini proses pembelajaran tertentu.
Nanti kalau ada musibah-musibah apa pun yang datang di bangsa ini, mari kita tiru pola penanganan COVID-19 ini.
Pemerintah dengan masyarakat, tokoh agama itu bahu membahu untuk menyelesaikan persoalan-persoalan yang muncul sebagai akibat COVID-19 ini.
Terlepas dari proses duniawi yang sedang berlangsung, perang menghadapi virus juga melibatkan unsur spiritualitas masyarakat secara luas.
Untuk itulah, posisi para pemuka agama menjadi penting.
Dalam peranannya menyampaikan.
Pesan persatuan, pesan kesadaran kolektif, dan semangat spiritual.
Agar masyarakat mampu melewati masa sulit ini dengan menjaga keamanan, imunitas, serta iman mereka.
Karena pemuka agama itu mempunyai posisi yang sangat strategis di dalam masyarakat kita.
Tidak ada kepatuhan yang tinggi umat, warga.
Selain kepada pemimpin agama.
Dibandingkan dengan pemimpin politik, dibandingkan dengan pemimpin di kantor, dibandingkan dengan pemimpin bentuk-bentuk kepemimpinan lainnya.
Tidak ada kepatuhan yang sangat tinggi selain kepada pemimpin agama.
Nah, peran itu bisa dia lakukan dengan menjustifikasi, mengutip ayat-ayat yang ada di Alkitab mereka masing-masing.
Untuk mengarahkan bagaimana.
Mestinya umat berperilaku.
Jadi ada kebenaran yang bersumber dari kitab suci mereka.